Terima kasih Anda masih bersama kami.
Berdiri di atas jalur pipa gas.
Ratusan bangunan liar di Depok dibongkar petugas.
Pembongkaran dilakukan karena lokasi ini rawan akan kebocoran gas dan kebakaran.
Sementara di Cirebon jelang bulan Ramadan,
Ribuan botol minuman keras serta narkoba dimusnahkan.
Inilah kilas peristiwa selengkapnya.
Puluhan petugas Satpol PP Kota Depok.
Membongkar 111 bangunan liar yang berada di Jalan Juanda,
Sukmajaya, Depok, Jawa Barat.
Bangunan-bangunan liar berupa rumah makan,
Lapak penjual tanaman hias, serta sejumlah warung ini.
Dibongkar lantaran berdiri di atas jalur pipa gas milik Pertamina.
Selain bangunan berada di atas tanah negara,
Lokasi ini juga rawan akan kebakaran atau kebocoran gas.
Para pemilik bangunan pun pasrah dan tidak memberikan perlawanan.
Ribuan botol minuman keras serta obat-obatan terlarang.
Dimusnahkan di lapangan Ranggajati, Kabupaten Cirebon, Selasa kemarin.
Sedikitnya 3.456 botol miras.
Berbagai merek yang dimusnahkan.
Adalah hasil sitaan petugas Polres Cirebon.
Dan Satpol PP Kabupaten Cirebon.
Sementara untuk obat-obatan terlarang,
Tercatat sebanyak 46,62 gram yang dimusnahkan.
Petugas Satpol PP Kabupaten Majalengka.
Didampingi petugas POM TNI.
Merazia sejumlah lokasi yang disinyalir.
Kerap dijadikan tempat praktik prostitusi.
Sayangnya sejumlah tempat hiburan malam dan karaoke.
Yang didatangi petugas nampak sepi.
Bahkan sejumlah tempat tertutup rapat.
Petugas kesulitan untuk masuk.
Diduga informasi tentang razia ini.
Telah bocor terlebih dahulu.
Dalam razia ini, petugas mengamankan 6 orang wanita.
Yang diduga bekerja sebagai PSK.
Tim Liputan, Transmedia.